Terima kasih Anda masih bersama CNN Indonesia Sport.
Petinju Indonesia Daud Yordan akan menjalani pertarungan dengan petinju Thailand AEKWKW Mani pada hari Minggu besok.
Daud Yordan menargetkan menang KO dalam perebutan sabuk International Challenge Belt yang digelar di Pattaya.
Daud Yordan menjalani latihan terakhir jelang menghadapi petinju Thailand Akawi Kaewmanee.
Dalam perebutan sabuk International Challenge Belt yang akan berlangsung di Pattaya, Thailand 4 Agustus mendatang.
Daud berlatih di sasana tinju Cakti Gibor Denpasar, Bali, didampingi peraih medali emas Asian Games 1990, Pino Bahari.
Petinju yang akrab dipanggil Cino tersebut percaya diri dalam pertandingan 10 ronde melawan Akawi.
Daud menarget bisa memukul jatuh Akawi pada ronde-ronde awal.
Kepercayaan dirinya muncul dari rekor melawan para petinju Thailand yang sering berakhir.
Salah satunya adalah Campi Payom yang dia pukul KO pada 2017 silam.
Gaya bertarung Akawi merupakan petinju kidal pun cukup disukai oleh Daud Yordan.
Dari 7 pertandingan melawan petinju kidal, 6 di antaranya dimenangkan dengan KO.
Saya target pokoknya saya ingin menang secepatnya.
Kenapa? Karena saya ingin mengembalikan lagi performa saya.
Saya juga ingin mengembalikan rekor baik untuk saya.
Jadi apalagi bertanding di tempat lawan.
Tentu saya harus ekstra.
Tapi saya optimis lah.
Bisa memenangkan pertandingan.
Dan saya lebih senang lawan Kidal karena experience saya, pengalaman saya melawan Yu Kidal hampir semuanya kalah KO.
Dan itu semua KO.
Daud Yordan saat ini memiliki rekor bertarung 38 kali.
Dengan 34 kemenangan,
Di mana 26 di antaranya ia catatkan dengan kemenangan KO.
Daud dijadwalkan berangkat ke Pattaya pada Kamis 1 Agustus.
Nandang Risada Astika, Denpasar, Bali.